Presiden Joko Widodo membahas pemenang Pilpres 2024 dengan guyonan saat berpidato di hadapan investor yang hadir dalam Ecosperity Week 2023 di Singapura Rabu siang.
Yang bertanya kepada audiens acara tersebut tentang siapa yang akan menang tahun depan.
Namun di balik guyonan tersebut, Jokowi tetap meyakinkan para investor bahwa siapa pun nantinya yang akan memimpin akan membuat Indonesia menjadi raksasa Asia.
Untuk itu Jokowi meminta kepada para investor agar tak perlu khawatir untuk berinvestasi di Indonesia.
Who will win next year's presidential election? Ah, wrong speech.
I'm sorry, I apologize for the wrong speech. Even if I know.
It. I'm sorry. But seriously, our friends in Singapore know us.
So well that whoever will lead Indonesia will be focused on turning this.
Magnificent country into the powerhouse and giant of Asia.